Jangan pernah berhenti menjadi bagian dari penggerak kebaikan.
Siapkan tunas bangsa pewaris negeri yang jujur, cerdas, dan bertakwa.
Hidup sehat yang dimulai dari keluarga adalah langkah awal dalam mewujudkan bangsa yang kuat.
Menjaga keutuhan keluarga merupakan pilar utama dalam mempertahankan persatuan, kesatuan bangsa dan negara.
Ciptakan keluarga bahagia dengan cinta, mempersiapkan kehidupan yang layak, pendidikan anak, dan finansial yang baik.
Keluarga adalah harta yang tak perlu kamu cari.
Karena keluarga akan selalu ada untukmu, maka lindungi dan sayangi keluarga.
selamat hari keluarga